Kalau biasanya pentol berkuah bening, pentol di kawasan Margahayu, Kota Bandung, Jawa Barat ini.
Diantre oleh penggemar karena kuahnya merah. Tentunya kuah membara ini adalah campuran cabai.
Saya langsung mau cicip satu porsi. Wah, segar nih diberi campuran jeruk nipis. Oh iya, ada pilihan.
Pentol lobster dan pentol kepiting juga buat penggemar seafood. Sang pemilik kedai memang
Menyiapkan lebih dari 5 kg cabai untuk kuah pentol demi memuaskan selera penggemar.
Kuliner pedas. Pedasnya dapat, terus si baksonya juga dagingnya berasa gurihnya gitu. Kalau cabai.
Yang pedas membara, kita bergeser ke kawasan Sudirman, Kota Bandung. Ada bakso jumbo oseng super pedas.
Rasanya pedasnya ini campuran dari cabai bubuk, cabai rawit, dan cabai domba. Selain memanjakan
Penggemar pedas, bakso ini juga diracik dengan campuran rempah supaya lebih gurih, enggak cuma.
Pedas saja. Gurih.
Rasa pedasnya cukup lah, enak lah, cukup nikmat. Juara ini, juara baksonya ini. Jadi dia itu.
Dimasak dengan osengan, pakai bumbu-bumbu rempah-rempah dan bawang, bawang merah, bawang.
Putih yang kuat, jadi sehingga rasanya juga muncul gitu. Nggak cuma pedas. Menu bakso.
Pedas jumbo ini bisa Anda nikmati dengan Rp35.000 per porsinya. Aduh, perut saya udah kenyang.
Dan juga sekaligus kepanasan karena sudah dua menu makanan pedas yang saya makan. Nah, kira-kira Anda mau pilih yang
Mana nih, mau pilih pentol atau bakso yang sama-sama memiliki kuah yang pedas? Tergantung Anda yang.
Jelas bagi Anda yang kurang menyukai pedas, pastikan Anda juga mau bawa minum yang cukup banyak.
Agar kemudian rasa pedasnya bisa terkurangi. Kiki Haryadi, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.